Dalam daftar pemilih tetap atau DPT, laki-laki 1140466, perempuan.
Jumlah pemilih tetap laki-laki dan perempuan.
Pengguna hak pilih. Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tetap atau DPTB laki-laki.
jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tetap atau dptb laki laki tujuh puluh empat ribu enam ratus empat puluh tujuh
Jumlah perempuan dan laki-laki.

Pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tambahan atau DPTB, laki-laki.
pengguna hak pilih dalam daftar pemilih tetap atau dptb laki laki enam belas ribu satu ratus tujuh belas
Jumlah DPTB laki-laki dan perempuan.
Jumlah pengguna hak pilih dalam daftar pemilih khusus atau DPK laki-laki.
Jumlah DPK laki-laki dan perempuan.
Jumlah pengguna hak pilih B1.
jumlah dpb laki laki dan perempuan dua puluh sembilan ribu enam ratus tiga puluh
1, 6, 3, 7.
Jumlah laki-laki dan perempuan.
Data pengguna surat suara.
Jumlah surat suara yang diterima, termaksud surat suara cadangan 2% dari DPT.
Jumlah surat suara yang digunakan.
Jumlah surat suara dikembalikan oleh pemilih.
Coblos 1547.
Jumlah surat suara yang tidak digunakan atau tidak terpakai.
Termasuk sisa surat suara cadangan.
462579.
Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Karena terlalu banyak pertanyaan ini.
Baik. Data pemilih disabilitas. Laki-laki.
Jumlah laki-laki dan perempuan.
Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Data suara sah dan tidak sah.
Jumlah seluruh suara sah.
Jumlah suara tidak sah.
23792.
Jumlah seluruh suara sah dan tidak sah.
Pimpinan. Terima kasih teman-teman KPU Provinsi Sulawesi Tengah.
Pemilu presiden, wakil presiden.
Di Provinsi Sulawesi Tengah.